Saudara, polisi menggerebek kampung narkoba di Jember, Jawa Timur.
Enam orang pengedar ditangkap, dua di antaranya pasangan suami istri.
Tim Satuan Narkoba Kepolisian Resort Jember, Jawa Timur menggerebek sebuah rumah di Desa Karangbayat,
Polisi terpaksa melepaskan sejumlah tembakan peringatan karena salah satu pelaku
Yang hendak melarikan diri ke arah perkebunan di belakang rumahnya.
Selain pasangan suami istri, polisi juga menangkap 4 pelaku pengedar narkotika.
Dari penggerbekan ini, polisi menyita puluhan klip narkotika jenis sabu dan juga pil inek atau ekstasi.
Tiga TKP yang kami amankan melakukan transaksional jual beli narkotika.
Baik itu jenis sabu maupun inek.
Memang yang bersangkutan target operasi kita sudah cukup lama, cukup licin, cukup alot dalam proses penangkapannya.
Indikator dia memang melakukan pengedaran narkotika jenis sabu maupun inek di wilayah hukum kami cukup lama.